Lo ngapain semalam?
Ngaku nggak? Lo ngapain semalam?
Oh, aku ingat sekarang.
Kamu meluk-meluk aku, ya kan?
Sejak kapan gue meluk-meluk lo?
Oh, aku ingat banget.
Kamu maksa aku minum minuman keras, udah gitu kamu meluk-meluk aku.
Enak aja, yang ada juga lo yang meluk-melukin gue.
Kok gua nggak ngeliat lu, Nay, dari pagi ya?
Lagi pula semenjak Luna nikah, Luna belum pernah ambil cuti.
Jangan bilang lo cemburu.
Karena hubungan lo sama Luna itu udah berakhir.
Sekarang Luna udah nikah.

nah orang tender
Luna, Luna, lihat, lihat.
Pemandangannya bagus banget ya.
Itu tinggi banget sih.
Jangan duduk di situ dong, Luna.
Apaan sih lo bawel deh, berisik.
Ya, apaan sih, gue cuma duduk doang di sini.
Kita gak kayak mereka ya.
Saya senang sekali diajak ke sini.
Saya sudah lama nggak makan di restoran.
Sudah lama saya nggak makan makanan restoran.
Diet saya berhenti dulu.
Mau pesan apa lagi?
Engkang kan dilarang.
Makan makanan berlemak.
Makanan sayuran aja.
Selera kita sama.
Bagaimana kalau kita pesan salad?
Tunggu sebentar ya, Pak. Lo ngapain semalam?
Udah gitu kamu meluk-meluk aku. Enak aja, yang ada juga lo yang meluk.
Pa, Mama bingung deh.
Menurut Papa, setelah menikah, Luna bisa berubah nggak ya?
Papa juga nggak yakin tuh, mah.
Tuh kan, Papa juga nggak yakin.
Tapi gimana dong kalau pernikahannya juga nggak berhasil?
Luna kan bisa-bisa jadi janda.
Udah lah, mah, jangan diambil pusing.
Zaman sekarang itu sudah biasa.
Jadi Papa setuju kalau Luna jadi janda?
Bukan begitu, Ma, bukan begitu.
Kamu kenapa sih masih marah ya?
Nggak enak sama mama papa. Masa pulang dari hotel cemberut gitu?
Terus sekarang kamu pikir deh, kalau aku sampai hamil gimana?
Bukannya kamu pengen cepat-cepat hamil?
Udah nggak usah bawel.
Bentar itu. Senyum-senyum dikit, senyum dikit, kenapa sih?
Senyum, ayo senyum, senyum.
Nah, gitu giginya kelihatannya senyum senyum.
Terus gimana bulan madunya?
Baik kok, Pa.
Bapak senang mendengarnya itu.
Ya udah kalau gitu kita masuk dulu ya, Mah, Pa.
Masuk dulu, Ma, Pa.
Emang harus berapa lama sih?
Kenapa lo gak suka kalau gue masuk?
Lo lagi dapet.
Udah lo gak usah bawel deh.
Mendingan sekarang lo ambilin gue dokumen tender yang waktu itu gue kasih ke lo.
karena gue mau hitung hitungan lagi siapa tau masih ada biaya yang bisa gue tekan
Ya, tunggu sebentar ya.
San, lama banget sih nyarinya.
Cepetan dong, urusan gue masih banyak nih.
Lo ngeliat kan kemarin gue taruh di sini.
Itu nggak ada.
Aduh, Santi, lo gak hati-hati sih naroknya.
Lo gak tahu apa itu dokumen penting?
Udah pokoknya sekarang gini.
Gue gak mau tahu. Solusinya lo harus ketik ulang lagi semuanya persis seperti apa yang udah gue bikin kemarin.
Gila, semua orang bikin bete aja.
Enak aja, mulai hari ini lo tidur di bawah.
Ya iyalah, gue gak mau kejadian di hotel nanti keulang lagi di sini.
Aku ngerti kok.
Kamu juga gak bener-bener pengen nikah sama aku kan?
Kalau bisa kita pisah kamar aja sekalian.
Yang penting sih.
Biar warisannya cepet jatuh ke tangan gue.
Ada yang lo harus tanda tanganin.
Bisa ditunda besok?
Gue yakin banget, tender yang kali ini kita ajuin pasti berhasil.
Lo lihat angkanya paling rendah dan nggak ada yang mungkin bisa lebih rendah lagi dari itu.
Kita tunggu aja hasilnya.
Ya, gue sih berharap lo juga bisa dapet.
Kalau nggak, karyawan di kantor tuh bisa lo omelin selama seminggu.
Oke lah, urusan selesai.
Apa sih?
Udah gak sabar ya.
Mau ketemu suami.
Pengantin baru gitu loh.
Kok jam segini baru pulang?
Kan aku diajakin kerja sama papa kamu.
tadi ketemu kelayak
Enggak, gue gak peduli.
Pokoknya intinya gue udah nungguin lo dari tadi.
Kamu tuh bener-bener nungguin aku ya?
Sebetulnya aku tuh ada satu proyek loh.
Yang tampaknya kalau kita bersama-sama ngerjain, itu bisa bagus.
Besok kita ketemu dengan orangnya.
Besok aku sibuk.
Usahain lah, Lun.
Ini penting banget buat kita.
Kak Kris janjikan mau ngenalin ke Mia istri Kak Kris?
Apa benar Kak Kris mau ngajak Mia sama teman-teman semua makan-makan ya?
Chris, jadi kamu bawa aku ke sini hanya untuk nemenin mereka semua makan-makan?
Mia ini adalah anak asuh aku.
Sama dengan anak-anak jalanan yang ada di sini.
Ngajak mereka makan-makan itu nggak bikin kamu miskin.
Nggak ada ruginya kok.
Bukan masalah uang yang aku omongin.
tapi ini masalah waktu aku yang berhasil

Dan kamu buang hanya untuk nemenin kamu dengan hal-hal yang gak penting kayak gini.
Ya, cari teman-teman yang lainnya.